Jalannya aksi massa. Pada 29 September akan digelar aksi damai oleh massa Presidium Alumni 212.
Yang akan menyuarakan penolakan Perpu Ormas dan juga kebangkitan PKI.
Terkait hal ini, Wakil Ketua DPR Agus Hermanto.
Berencana menemui pedemo yang akan melangsungkan.
Sholat Jumat di DPR pada aksi 29.
Pimpinan DPR berpendapat aksi 299 boleh dilaksanakan.
Sepanjang tidak melanggar undang-undang.
Karena kami yakini semua rakyat Indonesia.
Yang ingin ketemu dengan DPR harus ditemui.
Mereka kan juga beliau-beliau.
Ini ingin menyampaikan aspirasinya.
Saya berkewajiban untuk menerima beliau-beliau ini.
Aturannya mungkin tidak membuat keonaran.
Dan waktu demonya juga terbatas dan lain sebagainya.
Terkait aksi demo ini, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Kombes Argo Yuwono mengungkapkan.
Surat pemberitahuan dari alumni 212.
Sudah diterima Mabes Polri dan Polda Metro Jaya.
Di dalam surat pemberitahuan disebutkan.
Titik kumpul massa berada di Masjid Gedung.
Selanjutnya massa akan melakukan aksi.
Di gedung DPR MPR.
Titik kumpul itu ya, titik kumpul itu ada di sekitar Masjid DPR MPR. Ya.
Kemudian sasarannya tujuan adalah di gedung DPR, MPR.
Jadi masa yang ada ya, yang disampaikan itu.
Sekitar 17.000, 15.000 sampai 17.000 lah itu.
Pihak kepolisian juga sudah mempersiapkan.
Rencana rekayasa lalu lintas jika nanti timbul kemacetan.
Di titik lokasi masa berkumpul.
Menyiapkan 20.000 personel polisi yang didatangkan dari seluruh Indonesia.
Hanya dari Polda Metro Jaya saja dan juga bekerja sama dengan pihak dari TNI. Di belakang saya saat ini pihak kepolisian dari Sabara tengah persiapan di depan.
Gerbang DPR yang nantinya.
Akan juga menjadi salah satu lokasi dari
Aksi unjuk rasa yang dikomandoi.
Oleh Presidium Alumni 2.
Mereka tengah melakukan.
Persiapan terakhir mereka juga tadi baru saja.
Untuk berdoa untuk kelancaran.
Pengamanan hari ini. Dan tadi juga apel.
Sudah selesai sekitar.
Menit yang lalu.
Dan tadi saya sempat menanyakan pada Wakapolda.
Apakah dengan personil sebanyak ini
Dinilai sebagai suasana.
Jakarta yang tengah dalam ancaman.
Tengah genting. Tadi Wakapolda menyatakan.
Bahwa memang ada eskalasi atau peningkatan.
Eskalasi dari status.
Keamanan di Jakarta, tetapi bisa.
Dipastikan bahwa acara ini akan.
Berlangsung dengan damai.
Dan polisi akan bertindak maksimal.
Sesuai dengan undang-undang.
Dan aksi unjuk rasa ini juga akan dimulai.
Rencananya pada siang hari nanti selepas.
Sholat Jumat. Tapi tadi saya juga sudah melihat.
Ada beberapa masa di depan gedung DPR.
Yang sudah bersiap-siap untuk
Melakukan aksi unjuk rasa untuk menolak.
Atau mencabut Perpu nomor 2.
Tahun 2017 tentang organisasi masyarakat.
Dan juga menolak kebangkitan.
PKI. Rencananya perwakilan
Dari masa 299 ini.
Akan difasilitasi untuk.
Bertemu dengan pimpinan DPR pada pukul 14.
Atau pukul 15.
Waktu Indonesia Barat.
Dan sejumlah kendaraan.
Anti huru hara atau rantis juga sudah disiapkan.
Untuk mengantisipasi jika saja.
Aksi ini akan berlangsung atau berakhir.
Dengan kerusuhan. Tentu itu.
Juga tidak diharapkan oleh semua pihak, baik oleh
Para peserta aksi ataupun juga.
Oleh pihak keamanan. Kita akan melihat.
Seperti apa nanti jalannya aksi, semoga.
Saja tetap berjalan dengan damai dan.
Aspirasi tersalurkan dengan.
Maksimal seperti yang diharapkan oleh.
Para peserta aksi dari Presidium.
Alumni 212. Dan selain
Di kawasan DPR ini aksi.
Juga rencananya akan dilakukan di
Kawasan Tugutani untuk
Menolak kebangkitan PKI yang
Digelar oleh Forum Umat Islam.
Bersatu pada siang hari.
Nanti. Dan tadi juga saya sudah menanyakan kepada
Pihak kepolisian apakah ada.
Pengamanan khusus, memang akan ada pengamanan.
Pengamanan dan tentu akan ada rekayasa arus lalu lintas.
Di kawasan Gatot Subroto jika.
Ada kepadatan arus lalu lintas yang
Tidak bisa dilintasi oleh kendaraan.
Tetapi akan tetap berlaku secara situasional.
Prabu dan Anissa, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Mahardika Utama.
Atas laporan langsung Anda terkait
Aksi 299, mudah-mudahan tentunya.
Aksi hari ini berjalan damai.